Saya akan ke Ustadz Syarif Asep dulu.
Apa yang dihasilkan, apa keputusan penting yang dihasilkan dari Forum Ijtima Ulama ketiga?
Pertama ingin saya sampaikan terlebih dahulu terkait dengan proses kenapa terjadi Ijtima Ulama 3.
Nah, Ijtima Ulama 3 ini merupakan bentuk tanggung jawab dari ulama untuk memberikan guidance.
Memberikan arahan kepada umat dalam rangka menjaga NKRI, dalam rangka memajukan bangsa, dalam rangka menjaga kedaulatan negara, dalam rangka membela agama.
Kita ketahui bahwa sebelum Ijtima Ulama 3 ini kan ada Ijtima Ulama 2, ada Ijtima Ulama.
Jadi ini rangkaian.
Nah, kenapa Ijtima Ulama ini tiga dilaksanakan?
Ini berawal merespon dari berbagai aspirasi.
Masukan permintaan dari umat terkait dengan merespon proses pemilu 2000.
Kita ketahui bahwa pada tanggal 17 April 2019 dilaksanakan pemilu serentak.
Dari Pilpres, Pileg, Pileg dari Pil DPD, DPR RI, DPRD provinsi, DPRD kota kabupaten.
Sebagaimana yang kita ketahui bersama bahwa penyelenggaraan.
Dan pilpres kali ini kalau boleh kita nilai.
Ini adalah penyelenggaraan tergagal.
Tergagal selama proses pemilu ini berlangsung.
Tapi yang menarik, di satu sisi pileg dan pilpres ini gagal.
Tapi antusiasme masyarakat, rakyat untuk mengikuti pilpres.
Untuk mengikuti pilpres.
Partisipasinya lebih tinggi. Sangat tinggi.
Nah, ini kan yang menarik.
Lalu kenapa para ulama harus membuat istimewa, istilahnya quote unquote turun gunung nih Ustaz?
Untuk bisa mengurusi politik praktis yang biasa diurusi pengamat politik seperti ini.
Dan politisi seperti Bang Kapitra.
Yang harus dipahami itu terminologi politik dalam syariat Islam itu.
Siyasah syariah itu adalah di antaranya menegakkan agama dan mengurus urusan umat.
Kenapa kemudian perlu diadakan Ijtima Ulama 3?
Karena banyak laporan, banyak pengaduan, banyak pemberitaan.
Yang menunjukkan begitu carut parutnya pelaksanaan proses pemilu ini.
Maka kemudian kita melihat ada banyak kecurangan.
Yang bukan hanya satu dua tapi sudah kita anggap terstruktur, sistematis dan masif.
Itu berdasarkan asumsi atau
Kecurangan yang dilakukan oleh.
Yang dilakukan oleh rezim yang sedang berkuasa.
Nah, kalau berbicara terstruktur, sistematis dan masif.
Pertama masif dulu.
Kalau masif pasti sistematis.
Nah, maksud saya begini, nah saya mau jawabnya begini.
Ini kan banyak kecurangan.
Kita ketahui kan ada banyak ratusan orang meninggal kan.
Kalau kaitan dengan surat suara yang kurang.
Ada juga yang sebelum dicoblos sudah dicoblos duluan oleh panitianya. Itu.
Itu viral di mana-mana.
Nah, ini perlu kemudian umat ini mendapatkan guidance.
Kira-kira bagaimana sikap?
Yang secara syar'i dan konstitusional.
Yang bisa dilakukan oleh umat dalam memperjuangkan keadilan. Apa yang
Apa yang direkomendasikan oleh para ulama setelah beristimewa tadi sore?
Mungkin sambil Ustadz Asep ditampilkan menjelaskan.
Bisa ditampilkan juga data dari lima hasil.
Kalau tidak salah Ustadz ya.
Apa saja hasilnya sebenarnya?
Sehingga kita bisa langsung mengerucut kepada poin poinnya sebenarnya.
Tadi itu Ijtima Ulama itu dihadiri oleh ribuan orang.
Dari berbagai provinsi ini supaya clear ya.
Ini apakah ini ulama-ulamaan atau siapa, saya supaya clear ya.
Tadi dihadiri dari perwakilan Aceh ada.
Dari Sumatera Barat Ustadz Zulkifli Muhammad Ali juga ada.
Kemudian dari Palembang Ustadz Solihin Hasibuan, ada Habib Mahdi.
Kemudian dari Banten Buya Kurtubi.
Dari Jawa Barat, dari Lampung, dari Jawa Tengah, dari Madura, dari Kalimantan.
Ini 34 provinsi ada perwakilannya.
Nah, ribuan yang hadir tadi.
Di antaranya ada ulama-ulama yang populer insya Allah.
Seperti Ustadz Bachtiar Nasir, Zaitun Rasmin.
Kemudian Kiai Haji Abdul Rashid Abdullah Syafi'i.
Jadi sangat merepresentasikan suara umat dan suara ulama. Dan ulama.
Kemudian dari musyawarah yang kita selenggarakan.
Sampai pada satu kesimpulan.
Di antara musyawirin ijtima ulama itu.
Kecurangan dan kejahatan pemilu.
Kemudian yang kedua.
Sambil Anda semua juga bisa menyaksikan di belakang kita ada hasilnya.
Kepada BPN Prabowo Sandi.
Untuk melakukan perlawanan.
Prabowo Sandi itu adalah presiden dan wakil presiden.
Yang dipilih oleh ijtima ulama.
Yang kemudian ini berdasarkan amanat dari umat dan ulama pada Ijtima Ulama ke-1 dan ke-2.
Agar melakukan perlawanan terkait dengan kecurangan dan kejahatan pilpres.
Perlawanan secara legal ya?
Secara legal, konstitusional, dan tidak bertentangan dengan syar'i.
Jadi kita ada ukurannya.
Apa itu Ustaz?
Kita katakan bahwa kita ingin ketika kita melakukan perlawanan itu.
Maka ini juga akan menjadi edukasi.
Bahwa bagi kita.

Apakah pahit manis prinsipnya.
Satu, tidak boleh bertentangan dengan syariat.
Nah, itu ada hukum-hukumnya dan ada dalil-dalilnya.
Dalam waktu dan kesempatan yang akan datang bisa kita uraikan secara tersendiri.
Yang ketiga, Ustaz.
supaya lebih cepat biar kita diskusi
Karena kecurangan dan kejahatan ini kita anggap sudah terstruktur.
Sistematis dan masif.
Maka kita meminta.
Agar segera mendiskualifikasi capres.
01.
Jadi kita minta.
Agar.
Jokowi dan K. Ma'ruf Amin.
Diskualifikasi itu berarti dianggap gugur?
Harus gugur karena telah data-data.
Fakta-fakta dan data-data.
Dan kesimpulan aspirasi.
Dari para ulama.
Habaib, Kiai, Ajengan, Mu'alim.
Masyayikh yang tadi hadir.
Di Ijtima Ulama ketiga. Yang keempat, Ustadz.
Kemudian yang keempat.
Segenap umat Islam.
Bahwa ketika kita memperjuangkan kebenaran.
Ini adalah sah.
Ini juga adalah perbuatan yang tidak melanggar hukum.
Dan ini bagian dari upaya kita.
Untuk menjaga keutuhan negara.
Kesatuan Republik Indonesia.
Dan kedaulatan rakyat.
Kemudian yang kelima.
Apa yang kita amanatkan tadi.
Jadi pada prinsipnya secara substansi tadi.
Bahwa kita mengajak.
Mendorong kepada segenap ulama.
Umat Islam dan anak bangsa.
Untuk bersama-sama mengawal.
Yang kita perjuangkan.
Jadi pada prinsipnya.
Kita tuntutan utamanya adalah.
Kita minta didiskualifikasi.
Tapi proses ke arah sana.
Mengawalnya itu seperti apa?
Pengawas secara teknis.
Secara teknis satu.
Bahwa kita datang ke setiap Bawaslu.
Kita di daerah akan sampaikan bahwa.
Datang itu berarti rame-rame.
Iya, karena kan ada kalanya.
Kalau datang satu orang.
Maka datangnya banyak lebih kedengaran.
Nah, kemudian kita minta juga.
Ke Bawaslu Indonesia Nasional.
Agar mengajukan kepada KPU.
Jadi tuntutan kita.
Itu harus didiskualifikasi.
Bang Kapitra, saya nggak usah banyak tanya.
Seberapa masuk akal?
Saya ingin menjelaskan.
Ada pendekatan konstitusi.
Berdasarkan konstitusi orang berkumpul.
Dibenarkan oleh konstitusi.
Kecuali dalam berhimpun.
Dan mengeluarkan pendapat itu.
Dia melakukan makar.
Atau melakukan kejahatan-kejahatan.
Itu baru dibatasi haknya.
Tetapi dalam pendekatan.
Kultur dan struktur hukum.
Karena ijma ulama ini bagian dari sumber hukum.
Sumber hukum dalam Islam.
Adalah sumber hukum Islam.
Dan dia sifatnya general.
Ada ijma ulama itu.
Maka dia harus dipatuhi.
Diikuti oleh seluruh umat Islam.
Yang biasa mengeluarkan ini.
Adalah lembaga yang sudah dibuat.
Namanya Majelis Ulama Indonesia.
Sehingga itu bisa berbentuk.
Itu yang di selama ini.
Mengikat seluruh umat Islam.
Konstelasi politik ini.
Bahwa banyak juga umat Islam.
Yang memilih 01 dan 02.
Ijtima ini bisa bersifat general.
Karena Ijma Ulama ini bukanlah lembaga.
Yang dibentuk oleh.
Oleh tokoh tokoh Islam.
Yang mempunyai kewenangan.
Jadi menurut Anda secara representatif.
Belum memenuhi syarat representatif.
Karena sudah ada.
Institusinya namanya Majelis Ulama Indonesia.
Yang mengeluarkan Ijtima.
Dari situ terhimpun semua.
Jadi kalau dianggap mewakili aspirasi ulama dan umat Islam secara keseluruhan.
Menurut Anda sudah tepat narasi itu, Bang Kapitra?
Ijtima ulama ketiga ini seperti tadi Ustadz.
Ya, ini kan ada kepentingan politik di dalamnya.
Sebagian umat Islam.
Tapi ada juga ulama yang lain.
Katakan Muhammadiyah.
Bersit dan sebagainya.
Di sini kan terbelah jadi umat Islam ini.
Kalau narasinya, Bang?
Kalau isi kontennya tadi lima.
Yang paling dibuat oleh Ustadz Asep berkali-kali.
Diskualifikasi Jokowi Jadi ijma ulama.
Ulama ini adalah sumber hukum.
Itu harus paham dulu.
Setelah Al-Quran dan hadis ada ijma.
Ini sumber hukum yang mengikat.
Sama kekuatannya ini.
Saya prihatin nanti kalau ini tidak diikuti oleh umat.
Ijma ini tidak diikuti oleh umat.
Yang ada nanti malahan.
Jadi pergesekan antara umat Islam.
Sesama umat Islam ini harus dijaga nih.
Kalau kontennya bang, kontennya.
Siapa yang melakukan penilaian terhadap konstelasi politik ini?
Nanti tanggal 13 sampai 22 Mei.
Itu ada penghitungan.
Jadi kecurangan-kecurangan yang disebutkan tadi.
Ini baru kan sepihak nih ya.
Harus dibuktikan di institusi formil namanya.
KPU nanti akan menghitung.
Kalau C1 dari 02 berbeda dengan C1 di KPU.
Maka kotak suara harus dibuka.
Sehingga di situ dibuktikan kecurangan.
Real kecurangan itu nampak di situ.
Nah, kalau emang ada kecurangan masih secara struktur.
Kalau itu bisa dibuktikan.
Dengan fakta dan bukti dan narasi yang dibangun oleh Ustadz Asep dan kawan-kawan di Istimewa.
Fakta dan narasi ini.
Tentu harus diuji kebenarannya.
Pengujian kebenaran itu nanti.
Di penghitungan manual.
Karena yang dihitung itu bukan yang di elektronik itu.
Tapi dihitung satu-satu.
Di situlah kelihatan kecurangan di mana.
Berapa jumlah kecurangan.
Nah, kalau itu sudah terjadi.
Jalan keluarnya lagi untuk finalisasi.
Ada lagi nama Mahkamah Konstitusi.
Jadi prosedur hukumnya itu ya, Bang?
Kalau tadi kan ada kata syari.
Mungkin rekan rekan ini akan menempuh jalur itu.
Jalur itu artinya.
Bagaimana Mahkamah Konstitusi bisa independen?
Nah, itu perlu.
Kalau tadi ada satu ya misalnya.
Tadi mengawal proses penghitungan gitu.
Di Bawaslu misalnya harus seperti itu gimana?
Dijawabnya lebih asik.
Saja deh supaya lebih terarah lagi diskusi kita.
kami akan segera kembali
Sebelum saya akan tanya orang yang paling sabar di sini.
Saya mau ke Bang Kapitra dulu.
Mohon sabar ya Bang Adi ya.
Ahmad, kalau tadi.
Jadi secara konstitusional.
Apa yang direkomendasikan?
Itu dibenarkan secara konstitusi dan secara legal.
Tapi bagaimana dengan poin yang lain lagi?
Secara substansi diskualifikasi.
Karena kecurangan yang begitu masif dan telanjang mata.
Seperti kata Ustadz Asep.
Dan juga mengerahkan.
Umat untuk bisa mengawal proses ini.
Di Bawaslu Bawaslu seluruh Indonesia.
Diskualifikasi itu bisa dilakukan.
Kecurangan itu secara struktur.
Dan sistematis dan masif.
Terbukti, siapa yang menilai? Tentu ada institusi lain.
Katakanlah Mahkamah Konstitusi gitu ya.
Ya begitulah penilaiannya.
Dan itu dalam disertasi saya namanya.
Kejahatan negara dalam kebijakan negara.
Nah, tidak bisa diklaim sepihak.
Tentu harus dibuktikan.
Kawan-kawan ini harus membuktikan.
Sistematisnya seperti apa.
Kalau struktur ini kan lembaga negara.
Jadi sebenarnya tunggu saja proses penghitungan.
Proses pembuktian itu ya.
Nanti kan ada penghitungan manual.
Penghitungan manual itulah yang akan membuktikan.
Dan situ diuji data.
Kalau tadi dikatakan.
Itu hak konstitusi untuk mengawal.
Artinya supaya kalau ke KPU.
Penghitungan harus transparan.
Harus apa namanya?
Itu sah saja bang, bukan pressure atau seperti apa?
Kalau dia mau ke Mahkamah Konstitusi boleh saja.
Karena persidangan itu terbuka untuk umum.
Kalau dia melanggar hukum dalam kebersamaan.
Dalam mob itu.
Dalam mobilisasi itu.
Itu baru terjadi, itu baru dilarang.
Anarkisme ya dan sebagainya.
Sebelum ke orang paling sabar Adi Prayitno.
Pada hari ini.
Kenapa nggak menunggu proses yang sangat yang sudah
Yang sudah diberikan oleh para penyelenggara pemilu.
Nanti dibuka sama-sama proses.
Ada Mahkamah Konstitusi juga, kenapa nggak menunggu itu aja Ustadz?
Kenapa harus ada aksi sebelum?
Putusan sebelumnya.
Yang kami pahami bahwa.
Sengketa di Mahkamah Konstitusi itu.
Bukan masalah kecurangan yang TSM itu.
Ini terkait masalah selisih suara.
Dan yang berhadapan itu bukan paslon dengan paslon.
Tapi paslon dengan KPU.
Pihak 02 suaranya mengklaim sekian ribu.
Atau sekian juta.
Tapi oleh KPU ditulis sekian ribu.
Itu.
Kemudian selisih itu di Mahkamah Konstitusi.
Tapi kalau kecurangan.
Itu ke Bawaslu.
Dan kita mengatakan bahwa mereka telah melakukan kecurangan.
Secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Dari sisi awal juga sudah ada skenario skenario.
yang kita juga sudah bisa mengatakan
Ini sudah diakomodasi belum Ustaz sama Bawaslu?
Untuk bisa dibuka kecurangannya.
Bahkan di depan kita, Bawaslu Bawaslu di daerah itu.
Mereka dari sisi opini, dari sisi pendapat mereka.
Itu terkesan mengiakan apa yang kita sampaikan.
Tapi kan ada di Bawaslu pusat.
Makanya kita terus suarakan.
Karena telah terjadi kecurangan yang terstruktur.
Sistematis dan masif.
Maka kita tidak akan dibawa ke MK.
Kita minta ke Bawaslu.
Demi keutuhan negara Indonesia.
Demi kedaulatan rakyat.
Kita minta dalam waktu yang sesegera mungkin.
Bawaslu Pusat untuk segera mendiskualifikasi pasangan.
Itu harga mati demi kedaulatan rakyat.
Saya mau ke orang yang kita impor dari Ciputat ini, Bang Adi.
Kalau melihat ini kan dalam sebuah peristiwa politik apa pun.
Pasti ada panggung depan dan panggung belakang.
Panggung depan kita sudah lihat.
Melihat situasi seperti ini dan ke depannya?
Ya, panggung depannya Ijtima Ulama ini ingin 01 didiskualifikasi.
Jadi 5 poin itu intinya cuma satu.
Pak Jokowi dan Maruf Amin didiskualifikasi.
Artinya Prabowo ingin diangkat jadi presiden.
Kan kira-kira begitu.
Satu hal yang ingin saya sampaikan.
Rakyat memang harus diajarkan.
Kalau menemukan kecurangan, TSM, terstruktur, sistematis, dan masif.
Lapornya bukan ke Istimewa Ulama.
Tapi lapornya ke Bawaslu.
Bawaslu nanti akan memproses apakah aduan dan temuan dari masyarakat itu.
Bisa dijadikan sebagai bukti untuk melakukan tindakan tindakan selanjutnya.
Bawaslu itu punya barometer.
Punya alat untuk mendeteksi apakah laporan masyarakat itu valid atau tidak.
Selama ini banyak laporan ke Bawaslu.
Terkait dengan kecurangan kecurangan yang ada.
Tapi bukti forensik, bukti otentik, bukti fisik yang dianggap sebagai kecurangan itu nggak ada.
Yang ada cuma misalnya print out berita online yang menyatakan ada kecurangan di mana mana.
Ini problemnya administrasi atau sebenarnya substansi seperti kata Ustadz
terlihat telanjang mana
Terlihat telanjang mata.
Antara subtansi dengan teknis ini penting di Bawaslu, Mas Budi.
Karena Bawaslu ini mengadili hal hal sifatnya teknis misalnya.
Harus jelas siapa yang melaporkan.
Nggak bisa yang melaporkan kecurangan itu atas nama hamba Allah.
Nggak bisa. Yang melaporkan itu Adi Prayitno, orang Ciputat, tinggal di Gang Solo.
Bukti buktinya ditertakan, minimal buktinya.
Ada foto, ada video dan seterusnya.
Itulah yang kemudian akan dijadikan alat bukti untuk melakukan investigasi.
Nah, yang disebut dengan terstruktur dan sistematis dan seterusnya ini.
Dari 800 ribu TPS.
Kira kira ada berapa prosentase yang kemudian ada kecurangan.
Kalau cuma 20, 30 itu nggak perlu ada TSM segala macam.
Yang TSM itu kalau lebih dari separuh jumlah TPS itu baru mengkhawatirkan.
Itu satu hal.
Yang kedua, publik juga harus tahu Bawaslu ini kan punya daya jangkau yang terbatas.
Kalau dari peristiwa kejadian yang dianggap curang, lebih dari 2 minggu tidak dilaporkan, dianggap gugur.
Karena masa kerjanya juga terbatas.
Ini yang kemudian harus dilihat secara utuh.
Jangan sampai ada klaim tuduhan tentang kecurangan terjadi di mana-mana.
Tapi orang satu tidak tahu mekanisme melaporkannya.
Yang kedua, alat bukti forensiknya nggak ada.
Ini yang kemudian menurut saya harus clear juga. Apa apa kemudian harus lapor pada istimewa.
Yang mau saya tanya tadi secara substansi kalau kita peras lima isi apa hasil istimewa itu ya satu.
Tapi kan itu pasti ada perintah atau ada mekanisme juknisnya.
Turunan teknisnya bagaimana kemudian ini dielaborasi secara hukum, secara politik, secara sosial.
Anda lihat apa yang Anda baca? Ke depannya akan seperti apa?
Apakah bagaimana bisa kita menggambarkan setelah ini akan ada kejadian teknis apa di lapangan?
Ya, Ijtima Ulama sejak awal memang menjaga jarak dengan kekuasaan.
Dia menjadi opposite dari 01.
Artinya selama proses politik ini masih berlanjut, selama itu juga ijtima ulama ini akan menjadi bagian penting.
Yang mengadvokasi pemilu yang dianggap culang begini.
Tapi problemnya begini, demonstrasi istimewa ulama ini tidak ada artinya kalau tidak dilakukan dengan cara cara konstitusional.
Jadi kalau istimewa.
Tadi mengawal ke Bawaslu, Bawaslu seluruh Indonesia seperti itu dengan mengerahkan umat.
It's okay, itu nggak ada masalah.
Cuman masalahnya adalah adakah bukti forensik yang bisa menyertakan yang disebut dengan TSM?
Betulkah hanya 01 yang melakukan sistematis, terstruktur dan masif?
Bukankah juga salah input data juga berlaku untuk 02? Nah, bukti.
Harus di-clearkan. Bukti-bukti itu udah siap belum Ustadz?
Nah, dijawabnya seperti apa nanti Bang Kapitra akan menanggapi, tapi usai jeda kami akan segera kembali.
Oke, sebelum nanya ke Ustadz Asep, saya Bang Adit, apa namanya, mungkin nggak apa namanya proses istimewa ulama ini dengan tadi Ustadz Asep katakan
Dengan prosesnya kita akan mengawal diskualifikasi, bahkan sudah ada kesimpulan sebelum proses pengawalan itu terjadi.
Mungkin nggak nanti Bang Kapitra tadi kan mengatakan bahwa prosesnya sudah ada nanti.
Kita tanggal segini, tanggal segini dibuka sama-sama.
Kalau ada yang mencurigakan, kita buka, kita verifikasi sama-sama.
Mungkin nggak istimewa ulama ini dengan proses politik setelah ini mempengaruhi proses penghitungan atau proses verifikasi yang sudah direncanakan oleh penyelenggara?
Nggak ada, nggak ngaruh apa pun, Budi.
Pada prinsipnya yang bisa mengawal secara langsung pilpres ini adalah saksi dari 01 dan dua.
Jadi Ijtima Ulama dan ormas-ormas yang lainnya itu tidak bisa mengintervensi apa pun.
Kalau bangunan opini iya, tapi secara definitively dalam realitasnya itu tidak berpengaruh apa pun.
Masa politik nggak bisa dipengaruhi oleh
Nggak bisa, ini konstitusional.
Jadi KPU itu pasti akan berjalan sesuai dengan batu bata jadwal awal yang sudah ditentukan.
Jadi kalaupun ada kesimpulan seperti yang diharapkan Ustadz Asep dan kawan-kawan bahwa diskualifikasi 01 itu.
Akan ada di ujung pada 22 Mei nanti gitu, misalnya kalaupun ada gitu ya.
Iya, saya melihat Ustadz Asep dan kawan-kawan ini terlampau mendahului kehendak Tuhan.
Nah, Ustadz Asep.
Ini belum ada investigasi apa pun dari Bawaslu.
Belum data data autentik yang dimasukkan oleh teman teman yang dianggap melakukan kecurangan itu nggak ada.
Tapi minta didiskualifikasi.
Nah, ini kan agak sedikit misunderstanding menurut saya.
Ini kalau bahasa apa namanya Eskimo-nya jump to conclusion gitu kan, apa mau ini bypass saja.
Atau memang ikut mengikuti?
Proses yang tadi dikatakan Bang Kapitra atau Bang Adi bahwa memang prosesnya ada tahap demi tahap itu Ustadz sebenarnya.
Jadi sebetulnya yang bypass itu adalah pihak 01.
Kita lihat setelah pemilu berlangsung, mereka sama-sama melakukan penyampaian dengan quick count seolah olah mereka itu adalah pemenang.
Bukannya 02 juga sudah deklarasi 4 kali, Ustaz?
Mereka yang memulai.
Tapi dengan raut muka yang kelihatannya justru tidak seperti yang dia ucapkan. Itu menunjukkan secara psikologis itu ada keraguan.
Kalau empat kali deklarasi kemenangan itu mendahului apa tidak?
Substansifnya, bukan kuantitatifnya, tapi kualitatifnya.
Jadi kita lihat bahwa pihak 01 itu sudah mengetahui bahwa rakyat itu ingin mengganti Jokowi Ma'ruf.
Saya kasih bukti ya. Indonesia itu 34 provinsi.
Di antara 34 provinsi ini ada provinsi-provinsi yang bersejarah di antaranya ya.
Aceh itu pernah kecewa dengan republik ini karena ada perasaan mereka diperlakukan tidak adil.
Tapi pada saat sekarang mereka itu begitu antusias untuk mengikuti pilpres.
Ini menunjukkan isyarat bahwa antusiasme mereka itu karena ingin perubahan.
Ini adalah arus yang begitu natural.
Kemudian yang kedua.
Seperti yang ditanyakan oleh Bang Adit, non sewu Ustadz.
Jam konklusinya itu bahwa diskualifikasi meskipun proses proses verifikasi kecurangan tadi yang dikatakan Mas Adi itu belum mau dilalui.
Kenapa harus ada kesimpulan dulu sebelum mau melewati proses-proses?
Gini, kita akan melakukan kajian.
Dari mulai proses penyelenggaraan pemilu.
Sampai kotak suara yang dagelan kotaknya kardus, kemudian pakai gembok besi, ini kan dagelan tingkat tinggi di Republik BBM ini kan.
Kemudian sampai masifnya aparat, kemudian berseluarannya intimidasi dan lain sebagainya.
Kita menyimpulkan bahwa kita ini sekarang bukan menunggu mesin kalkulator.
Kita lihat sekarang KPU itu hanya kalkulator.
Kalkulator nggak perlu anggaran puluhan triliun, beli aja kalkulator di toko-toko.
Yang kita minta adalah penyelenggara pemilu yang independen, yang berintegritas, yang berkualitas, di mana akan menghasilkan pemimpin yang bagus.
Oleh karena itu kita melihat.
Tidak berkualitas, tidak berintegritas, itu yang parah.
Dan hasilnya juga perlu didiskon.
Oleh karena itu, maka kita minta kepada Bawaslu.
Ini KPU itu sudah menjadi bagian daripada rezim petahana.
Oleh karena itu kita minta sekali lagi nih harga mati nih.
Harus didiskualifikasi.
Musuh 01 itu bukan Prabowo, tapi rakyat.
Kalau tidak didiskualifikasi, rakyat yang akan menentukan.
Kalau harga hidupnya Pak Ustadz?
Harga hidupnya Prabowo jadi presiden.
Ini bagian dari petahana harus jawab. Gimana Bang Kapitra?
Ya, ini kan harapan sebenarnya yang disampaikan.
Masuk akal nggak? Masuk logika Anda nggak?
Ini harapan yang disampaikan supaya Prabowo Sandi jadi presiden dan wakil presiden.
Tapi untuk mengapa itu kan ada proses demokrasi.
Demokrasi itu ada landasannya sama konstitusi.
Mulai dari kotak kardus tadi itu.
Itu diatur oleh undang-undang.
Dan itu diputuskan bersama dengan semua fraksi.
Semua partai di DPR.
Jadi dia tidak bisa bertindak sendiri.
Kalau dianggap salah dosanya bersama-sama.
Dosanya semua satu gedung DPR.
Kedua, penyelenggara KPU sekarang ini justru.
Sangat independen dibandingkan di era era dulu.
Di Orde Baru itu penyelenggaranya Menteri Dalam Negeri.
Nah, terus wakilnya jadi Menteri Perhubungan dan sebagainya.
Semua kabinet di dalam penyelenggara pemilu.
Nah, pemilu ini kan juga KPU ini kan yang mengangkat rekrutmennya kan di DPR.
Bukan ditunjuk oleh presiden.
Jadi dia udah dipilih.
Kalau fakta-fakta tadi itu Dulu.
Jadi termasuk Bawaslu kita ingin menguji independensi nih ya.
Institusi ini independensinya.
Dia tidak berkoneksi langsung dengan kekuasaan.
Jadi terbantahkan tuh ya tadi narasi tadi.
Kalau dia subkoordinat dari kekuasaan, kita ragukan independensinya.
Nah, kedua, setiap konstelasi, setiap pertandingan tentu harus ada juri.
Nah, yang boleh mengatakan curang.
Yang bisa mengatakan terjadi diskualifikasi.
Bawaslu juga diawasi oleh DKPP.
DKPP, yaitu Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Jadi ada institusi yang bisa juga mengkontrolnya.
Nah, selagi institusi ini belum melakukan penentuan sikap.
Bagaimana harus memaksakan, memaksakan.
Harus ini didiskualifikasi.
Itu memakai hukum rimba namanya.
Nah, kedua, kalau dalam Mahkamah Konstitusi.
Pihak pihak.
Satu juga ikut.
Tergugat pihak yang terkait ikut juga di dalamnya untuk.
Umpamanya ada selisih suara.
Selisih suara itu kenapa ada kecurangan.
Nah, kecurangan ini harus dibuktikan.
Kan permasalahannya sekarang itu adalah ada pada selisih suara.
Bukan masalah kecurangan, ada pada selisih suara.
Suara Jokowi Maruf lebih tinggi daripada suara Prabowo Sandi.
Nah, adalah argumentasi.
Ada yang mengatakan curang dan sebagainya.
Inilah yang harus dibuktikan.
Kan sangat sederhana.
Kalau fakta-fakta tadi menurut Anda tidak bisa mengubah hasil.
Yang memang sejauh ini kita.
Dia kan ada di kota.
Ada C1-nya.
Kecurangan-kecurangan tadi yang dikatakan.
Ini kan ada di kota.
Dibuktikan di situ.
Betul nggak terjadi kecurangan?
Kan ada pembuktian situ.
Dia tidak punya legitimasi untuk memutuskan.
Menang atau kalahnya seseorang.
Dia hanya panduan saja.
Mengatakan si A sudah menang atau si B sudah kalah.
Tapi itu indikator-indikator saja.
Termasuk juga real count ya. Yang
Yang bisa memutuskan siapa yang menang dan kalah itu.
Adalah keputusan penyelenggara pemilu.
Yaitu Komisi Pemilihan Umum.
Jadi nanti tanggal 22 Mei kita tunggu.
Saja. Jadi sebelum itu belum ada bisa disimpulkan.
ini harus kualifikasi atau tidak
Sebelum ada keputusan itu.
Di situlah kebenaran diuji.
Di situlah harus partisipasi.
Di situlah yang membuktikan para pihak.
Yang bertarung ini kan paslon.
01, 02. Yang ini harusnya yang gigih ya.
Menurut Anda bukti-bukti dan kegigihannya.
Justru ini kok saya menyedihkan.
Justru kok yang diadu ini ulama nih, umat gitu.
Lu kamu dong yang mau tarung gitu.
Kamu itu siapa maksudnya? 01, 02.
Ini yang harusnya yang berdebat gitu loh.
Tim sukses mereka.
Jangan ulama yang ke depan.
Jadi ulama itu kan ingin totalitas dalam mengguidance umat.
Pertama, Ijtima Ulama 1, Ulama 2 menetapkan Prabowo Sandi sebagai presiden.
Direkomendasikan kepada umat untuk dipilih.
Kemudian ulama pun membantu dalam pemenangannya.
Bahkan di beberapa daerah itu iuran para ulama, para ustadz, para kiai.
Untuk memberi atribut pemenangan Prabowo Sandi.
Kemudian pada proses penghitungan.
Ini di Jawa Barat nih.
Jawa Barat ini ada 27 kabupaten kota.
Ada 18 kabupaten.
Ada 9 kota.
Ada 627 kecamatan.
Berarti 627 PPK.
Itu saksi-saksi di PPK dari kita.
Ulama-ulama yang tergabung dalam Ijtima Ulama.
Di.
Kemudian PA 212 GNPF menjadi saksi di 627 kecamatan.
Artinya wajar saja kalau ulama turun gunung ya Ustaz.
Kemudian Jawa Barat itu ada 138.200-an TPS.
Itu kita membantu saksi dengan free, tidak dibayar.
Kepada Partai Gerindra untuk menjadi saksi capres.
Di 27 kabupaten kota.
Kita juga menyiapkan saksi.
jadi bukan jadi bemper seperti yang dianggap gitu ya
Bukan karena menjadi bemper.
Kamilah yang berkepentingan Prabowo Sandi jadi presiden.
Karena kita menginginkan presiden ke depan.
Bukan presiden yang di masa pemerintahannya mengkriminalisasi ulama.
Banyak menangkap para ustadz, para aktivis Islam.
Makanya kita bergerak.
Bukan karena kita diperalat.
Tapi justru kitalah yang berkepentingan Prabowo Sandi jadi presiden.
Kita mengakhiri kezoliman rejim ini.
Sebelum Bang Adi yang sudah agak tersenyum saya tanya.
Bang Kapitra tanggapi dulu.
Ya, saya pikir begini kan.
Semua warga negara, apakah di ulama atau umara atau umat.
Dia punya hak politik.
Hak politik itu tentu ada ekspektasi.
Harapan tentang orang yang akan mewakili dia.
Baik itu di legislatif maupun di eksekutif.
Dan itu dibenarkan.
Konstitusi dan undang-undang.
Nah, kalau ulama merasa dia harus mengawal suaranya.
Supaya tidak disalahgunakan.
Dan supaya pemilu dan pilpres ini berjalan sesuai dengan realnya.
Ya, itu hak konstitusional dan boleh saja.
Dan tidak ada salahnya.
Kita kan ingin begini.
Mengatakan bahwa tim sukses.
Bahwa dua paslon ini kan punya tim sukses.
Harusnya tim sukses inilah ke depan.
Jadi bukan ulama yang Karena begini.
Ulama dalam kepentingan politik.
Dia mewakili dirinya atau sekelompok orang.
Tapi ulama dalam kapasitas sebagai panduan umat.
Wakil apa namanya penerus Nabi.
Dia milik semua.
Milik orang yang tidak milih Prabowo.
Dan milih juga orang yang memilih Jokowi.
Harus berdiri di semua kelompok gitu.
Kenapa tidak bisa?
Saya nggak mau kasih nasihat sama kamu.
Dalam satu masjid yang tidak milih Prabowo keluar.
Nggak bisa begitu.
Tapi dalam hak politik.
Dalam keputusan-keputusan politik.
Berbeda dengan umatnya.
Tapi dalam keagamaan.
Dia adalah panduan.
Saya harus kasih Bang Adi terakhir.
Kalau kita bicara ulama turun gunung ini.
Punya value politik yang lebih nggak?
Dari anda untuk menutup diskusi. Ya.
Ijtima ulama ini kan bagian dari partisipasi masyarakat.
Jadi dalam budaya politik itu ada yang disebut dengan civic engagement.
Keterlibatan masyarakat dalam berbagai proses politik.
Tapi satu hal.
Partisipasi ini juga bisa menimbulkan kegaduhan.
Kalau dia over dan berlebihan.
Kalau dikit dikit dia nggak percaya pada institusi negara seperti KPU.
Dan melakukan mobilisasi yang cukup luar biasa.
Tentu ini mengganggu kegaduhan kegaduhan yang kemudian ada.
Itu satu hal.
Begitupun dengan quick count, Budi.
Dalam undang undang pemilu quick count itu dianggap bagian dari partisipasi rakyat.
Di dunia yang baru berkembang.
Dan baru merdeka.
Quick count ini dijadikan satu instrumen.
Untuk mengawal kecurangan pemilu.
Karena dalam perkembangannya quick count ini adalah satu alat ilmiah.
Untuk mengantisipasi biar tidak ada terjadinya manipulasi suara.
Tidak dijadikan ukuran resmi kemenangan.
Di Amerika misalnya.
Kalaupun toh tidak pakai quick count.
Dia pakai exit poll.
John McCain melihat exit poll sekitar jam 3 atau jam 4 sore.
Sudah ketahuan kalah langsung.
Selamat Anda jadi presiden.
Malamnya Obama langsung pidato jadi presiden.
Begitupun dengan Hillary.
Jadi itu dijadikan benchmark dan juga dijadikan ukuran ilmiah.
Kalau kita bicara mobilisasi, Bang.
Yang tadi Anda bilang, apakah ini bisa punya akses mobilisasi politik dalam 1-2 hari, satu minggu, 2 minggu ke depan?
Singkat saja, Bang Adi.
Ya tentu ada eksesnya.
Orang menganggap pemilu ini nggak akan kelar-kelar.
Mei tidak ada jaminan orang akan kembali adem dan damai.
Ini pasti akan menjadi panjang pertarungan.
Nggak selesai entah sampai kapan.
Ini yang saya kira.
Sekalipun partisipasi itu penting.
Dan menjadi ruh dari esensi demokrasi.
Itu juga mengganggu aktivitas.
Cukup percaya bahwa negara ini punya satu institusi.
Namanya KPU, Bawaslu, dan DKPP untuk menyelesaikan semua persoalan pemilu.
Kalau terawangan Bang Adi.
Proses politiknya masih akan cukup panjang.
Tapi durasi kita tidak panjang sama sekali.
Kita sudah punya ke apa namanya, sudah sampai di ujung diskusi.
Terima kasih Bang Adi, terima kasih Ustaz Asep.
Terima kasih Bang Kapitra atas perbincangannya.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya.
Apakah Ijtima Ulama ini cukup ampuh tadi?
Untuk mensukseskan apa namanya value dan juga pesan yang tadi sudah diputuskan.
Atau memang itu kalau kata Bang Adi ya.
Kurang punya pengaruh dalam proses politik.
Nanti penghitungan suara ke depan.
Terima kasih bapak-bapak.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap di layar Pemilu Terpercaya.